Usulan rendah ini bertujuan lebih memajukan e-commerce, pasalnya penjualan e-commerce hingga saat ini masih sekitar 40 juta rupiah per tahun.
Selain untuk menggenjot penjualan e-commerce, diharapkan produk yang dijual e-commerce lebih banyak buatan dalam negeri.
Sebelumnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani tengah mengkaji aturan pajak e-commerce yang akan disusun dalam peraturan Kementerian Keuangan.